Pancasila 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2.
Yang adil dan beradab. Tiga, Persatuan Indonesia. Tiga, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat.
Yang benar.
Eko Suprianto harus berulang kali menghafalkan lima sila Pancasila.
Karena kedapatan tidak memakai masker di luar rumah.
Pria ini terjaring razia penerapan uji coba kenormalan baru.
Yang digelar petugas gabungan di Jalan Soekarno-Hatta, Ponorogo, Jawa Timur, Kamis siang.
Selain Eko, sejumlah pengguna jalan lain yang tidak mengenakan masker.
Juga diminta untuk menyebutkan Pancasila.
Tak hanya hukuman menyebutkan Pancasila,
Pelanggar juga diberi peringatan dan sanksi push up sebanyak 5 kali.
Saat ditanya petugas,
Para pelanggar melontarkan.
Sejumlah alasan.
Mulai dari lupa, terburu-buru,
Hingga belum terbiasa mengenakan masker meski sudah membawanya.
Petugas mengaku saat ini memang hanya melakukan imbauan.
Dan memberikan sanksi ringan.
Namun jika kenormalan baru ini benar-benar diterapkan,
Pelanggar bakal diberi sanksi tegas termasuk denda.
Di Banyumas, Jawa Tengah,
Seorang pengendara sepeda motor yang tidak menggunakan masker.
Ketakutan dan hendak kabur saat akan dirazia petugas gabungan.
Saat hendak kabur, pengendara sepeda motor yang masih anak-anak ini
Tak sengaja sempat menabrak petugas yang menghalanginya.
Saat hendak kabur menghindari razia masker.
Terus kan dia udah kasih tahu sana suruh berhenti.
Tapi ngebut terus nabrak.
Terus Bapak ditabrak? Iya.
Pelanggaran yang dilakukan, pengendara ini harus menjalani sidang.
Dengan ancaman denda maksimal Rp50.000.
Petugas juga mengancam para pelanggar yang masih tidak taat protokol kesehatan.
Dengan hukuman karantina di kawasan Gor Satria Purwokerto.
Bersama dengan orang dalam pengawasan atau ODP.
Tim Liputan CNN Indonesia.